Jam diperiksa penyidik Subdit Cyber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya, Gisella Anastasia atau Gisel.
Selesai menjalani pemeriksaan pada Selasa sore dalam kasus video asusila yang diduga mirip dirinya.
Gisel mengatakan dirinya akan mengikuti proses hukum yang berlaku.
Ikutin aja prosedurnya sebagai warga negara yang baik, datang, kita.
Gisel diperiksa sebagai saksi untuk dua tersangka yang telah ditetapkan Polda Metro Jaya dalam kasus ini.
Nikita Mirzani kembali dilaporkan ke polisi.
Kali ini aktivis Betawi melaporkan Nikita atas dugaan penodaan agama dan pornografi pada Selasa siang ke gedung Bareskrim Polri.
Aktivis Betawi berpendapat Nikita dapat mengusik kehidupan berbangsa dengan aksinya menghina Rizieq Shihab.
Didampingi penasihat hukum, aktivis Betawi juga mengadukan Nikita Mirzani atas tindakan pornografi pada 2016.
Untuk memperkuat laporan, bukti berupa data dalam flash disk dibawa pelapor.
Nah, untuk pelaporannya tentang yang pertama tentang ujaran kebencian, penistaan agama yang berkaitan dengan terganggunya hubungan toleransi antar umat beragama.
Dengan pengawalan polisi, Catherine Wilson yang tersandung kasus kepemilikan sabu pada Juli lalu tiba di kejaksaan pada Selasa siang.
Berkas penyidikan Catherine telah dinyatakan lengkap atau P21 dan siap untuk dipersidangkan.
Kasi Intel Kejaksaan Negeri Depok mengatakan Catherine akan ditahan di Rutan Depok selama 21 hari dan tidak direhabilitasi dengan sejumlah pertimbangan.
Di antaranya tersangka dianggap tidak kabur atau menghilangkan barang bukti.
Sidang Jerinx kembali digelar di Pengadilan Negeri Denpasar pada Selasa pagi.
Dalam agenda duplik, tim kuasa Jerinx membeberkan tuntutan untuk kliennya yang dianggap manipulatif dan tidak sesuai fakta persidangan.
Salah satu yang dijadikan alasan JPU untuk menuntut saya 3 tahun kan salah satu alasan terbesarnya itu karena memakai.
Memakai dasar dari statement-statement.
Dari ahli bahasa yang sudah dimanipulasi.
Sementara itu, sidang akan kembali dilanjutkan pada 19 November 2020 dengan agenda putusan dari Majelis Hakim.
Tim Liputan CNN Indonesia.